Seorang pemudik asal Jakarta yang mengendarai motor jatuh pingsan saat menunggu antrian di Pelabuhan Ciwandan, Kota Cilegon, Banten.
Pemudik ini diduga kelelahan setelah melakukan perjalanan jauh dan terjebak kemacetan panjang sejak Rabu dini hari.
Petugas kemudian membawanya ke posko medis untuk mendapat pertolongan.
Tidak lama kemudian, kondisi pemudik tersebut membaik dan bisa melanjutkan perjalanan menyeberang ke Pulau Sumatera.
Menurut relawan medis, kondisi arus mudik yang membludak dan kondisi fisik yang tidak prima membuat korban mengalami kelelahan.
Dua keluarga di Kampung Muka, Ancol, Pademangan, Jakarta Utara ini pada Selasa malam bersiap-siap untuk mudik ke kampung halaman di Pemalang, Jawa Tengah.
Dua keluarga yang terdiri dari 5 orang ini akan mudik menggunakan gerobak motor yang telah mereka modifikasi.
Mereka memilih cara ini karena mahalnya ongkos angkutan umum.
Keluarga pemudik ini kesehariannya berdagang dan menjadi sopir bajai.
Bermodalkan 20 liter bensin, mereka akan melintasi jalur Pantura dan menempuh jarak sekitar 300 km selama kurang lebih 9 jam perjalanan.
Bambang Waluyo, pemudik asal Depok, Jawa Barat, melakukan perjalanan mudik ke Jatiroto, Wonogiri, Jawa Tengah menggunakan sepeda.
Saat ditemui, ia sedang beristirahat di wilayah Boyolali, Jawa Tengah pada Rabu siang.
Bambang mengaku sudah melakukan perjalanan selama 3 hari.
Ia berangkat dari Depok, Jawa Barat pada Minggu pagi.
Diperkirakan pada Rabu malam ia akan sampai kampung halaman.
Bambang mengaku sudah dua kali mudik dengan sepeda.
Ia memilih menggunakan sepeda karena memang hobi dan ingin mencari kesenangan.
Untuk menjaga keselamatan, ia memilih perjalanan pada pagi hingga sore hari.
Saat malam hari, ia beristirahat di rumah teman atau di masjid yang ia lewati.